Langsung.
Petugas kepolisian yang telah memberlakukan penutupan jalan satu arah di jalur Cikuasa Bawah.
Terlibat ketegangan karena banyaknya pemudik yang menolak putar arah.
Polisi pun bertindak tegas, melarang pemudik yang mengarah ke pelabuhan.
Agar tidak melewati akses Cikuasa.
Tak hanya itu, sesama pemudik juga sempat bersenggolan.
Karena saling berebut celah untuk bisa lolos dari adangan petugas.
Salah satu dari mobil bahkan mengalami kerusakan sehingga terlibat perdebatan ganti rugi.
Menjelang Rabu pagi, kondisi kepadatan kendaraan di Pelabuhan Merak, Banten terus terjadi.
Data ASDP Pelabuhan Merak sekitar 13.282 kendaraan pribadi roda 4.
Melakukan keberangkatan melalui Pelabuhan Merak dalam kurun 24 jam terakhir.
Tim Liputan CNN Indonesia.